Kerajaan Arab Saudi menargetkan 5 juta jamaah haji dari seluruh dunia dapat menunaikan ibadah haji.
Hingga saat ini total jamaah haji yang baru dapat ditampung adalah 2,3 juta jamaah.
Dalam evaluasinya terkait pelaksanaan haji 1439 Hijriah, Gubernur Makkah Pangeran Khalid bin Faisal Al Saud menyatakan apresiasinya terhadap pelayanan yang lebih baik dibandingkan tahun sebelumnya. من خلال الاتصالات المباشرة.
Termasuk upaya-upaya untuk menginformasikan pelaksanaan haji ke seluruh penjuru dunia.
Kerajaan Arab Saudi berencana menggunakan teknologi tinggi dalam upaya meningkatkan angka kunjungan haji.
Dalam visi Kerajaan Arab Saudi 2030, mereka berencana mengembangkan alat.
Untuk mengatur kelancaran pengelolaan haji.
Dengan serangkaian proyek pengembangan masjid dan pusat ziarah Islam, Pangeran Khalid mengatakan akan menargetkan meningkatkan jumlah kunjungan haji menjadi 5 juta orang atau dua kali lipat dari jumlah saat ini.
Tahun ini Arab Saudi mengerahkan banyak tenaga keamanan serta berhasil menurunkan angka pelanggaran haji tanpa visa. Bismillah wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa mustafahi.
أود أن أقارن لكم مقارنة بين عدد.
المخالفين للحج قبل 5 سنوات وعدد المخالفين للحج في هذا العام. ففي عام 1433، أي قبل 5 سنوات من اليوم، كان عدد الذين

يتجاوز العدد 110,000 شخص فقط.